Malang dan Batu adalah dua kota yang tidak boleh dilewatkan saat berkunjung ke Jawa Timur.
Berbagai tempat wisata bisa dipilih saat menyambangi provinsi di ujung Pulau Jawa ini.
Yang pertama, selamat datang di Kampung Warna-Warni.
Deretan rumah warga di tepi Sungai Brantas ini sangat mencolok.
Dengan cat yang berwarna-warni hingga ke atap bangunan.
Baru memandangnya dari atas saja, saya sudah berdecak kagum.
Sebelum memasuki kawasan Kampung Warna-Warni,
Jangan lupa mencuci tangan di tempat yang disediakan.
Selalu memakai masker dan menjaga jarak dianjurkan selama berada di sini.
Meski banyak wisatawan yang menikmati suasana kampung warna-warni,
Warga setempat tetap beraktivitas seperti biasa.
Hampir setiap sudut kampung ini tak
Tampak cantik.
Saya bersemangat mengabadikannya dengan kamera ponsel.